Masih di CNN Indonesia Sports, lahir dari keluarga yang sangat sederhana, tak menghalangi Abi Ramadan untuk meraih prestasi.
Menyisikan puluhan ribu pesaingnya, remaja berusia 15 tahun, anak dari seorang penjual mie ayam ini sukses menjadi juara Mobile Premier League di Piala Presiden eSport 2000.
Dan sayangnya informasi ini akan sekaligus menutup jumpa kita kali ini.
Jangan lupa untuk update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri. Selamat malam, selamat beristirahat, dan salam sports.
Sebagai juara Mobile Premier League di Piala Presiden e-Sport tahun ini, keseharian Abi Ramadan tak jauh berbeda dengan remaja seusianya.
Tinggal bersama orang tua dan 9 anggota keluarga lainnya dalam rumah di kawasan padat penduduk di Rawamangun, Jakarta Timur,
Abi harus pandai-pandai mengatur waktu antara belajar dan berlatih bermain game.
Latihan sih mungkin harus main beberapa kali gitu, kayak 10.000 kali.
Mungkin harus diuji kesabaran sama strategi kita gimana cara supaya ngomboinnya lebih besar.
Supaya skornya lebih gede.
Hindi.
Prestasi Abi di Piala Presiden e-sport kemarin memang membuat kedua orang tuanya bangga.
Apalagi kondisi ekonomi keluarga Abi bisa dibilang cukup pas-pasan.
Ibu Abi bekerja di sebuah rumah makan Padang, sementara ayahnya adalah seorang penjual mie ayam.
Keduanya mendukung kegiatan sang anak di e-sport sambil tetap mengingatkan pentingnya sekolah.
Kan masih pelajar. Kalau waktunya belajar ya saya ingetin belajar.
Kalau main sampai malam juga saya nggak boleh.
Kalau besoknya sekolah kan, nekunin apa tuh harus sungguh-sungguh gitu.
Jadi ada hasilnya.
Kayak gini kan ada hasilnya.
Orang tua kan ikut bangga juga ya.
Saya nggak tahu kalau dia punya niat umrohin orang tua itu, saya nggak tahu.
Sampai dia diwawancarain, mulai orang tua.
Meski bercita-cita untuk menekuni dunia game dengan lebih serius, Abi juga tetap berusaha untuk dapat berprestasi secara akademis.
Apalagi sebagai siswa kelas 3 di SMP Negeri 71 Jakarta Timur, anak bungsu dari tiga bersaudara ini berharap dapat melanjutkan ke jurusan multimedia di sekolah menengah kejuruan pilihannya.
Saya emang pengen gitu jadi gamers profesional gitu.
Masuk SEA Games.
Dan tanding gitu sama orang luar negeri.
Mungkin karena sekarang pengen ujian, jadi saya harus agak sedikit berhenti, apa sedikit lah mainnya, dikurangin supaya bisa fokus sama ujian ini.
Di sekolahnya, anak bungsu dari tiga bersaudara ini juga tergolong sebagai murid yang cukup berprestasi.
Kegiatan Abi di dunia e-sport juga dinilai sebagai kegiatan yang positif dan membawa harum nama sekolah.
Game seperti ini dan dilombakan yang mengasah keterampilan otak dan itu positif.
Jadi saya lihatnya hal yang positif ini.
Memang ada beberapa game yang memang sebetulnya tidak semuanya baik.
Tapi kalau game yang kita bisa memilah, makanya orang tua juga harus tahu game yang mana yang bagus untuk anak, mana yang tidak.
Zaman memang terus berubah dan berkembang.
E-sport kini sudah diakui sebagai salah satu olahraga prestasi dan dipertandingkan secara resmi di SEA Games 2019.
Hal yang untuk beberapa tahun yang lalu mungkin tidak terbayangkan sama sekali. Erlangga Wisnuaji, Wahyu.